Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi selama 30 menit ke depan di hari Kamis ini, tanggal 26 Oktober 2017, saya Kanza Tamarindora akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Kembali ditangkapnya Bupati Nganjuk Taufiqurrahman oleh KPK atas dugaan korupsi akan menjadi topik utama kami.
Kita awali berita hari ini dari kabar kecelakaan.
Kecelakaan maut terjadi di jalur Pantura Probolinggo Rabu sore.
Dua orang remaja pengendara motor tewas di lokasi kejadian setelah motornya diseruduk kendaraan tak dikenal.
Keluarga tak kuasa menahan tangis melihat kondisi korban.
Tangis histeris ibu korban tewas tabrak lari langsung menggema.
Di kamar mayat Rumah Sakit Muhammad Saleh Probolinggo.
Ia masih tak percaya anaknya sudah terbujur kaku di kamar mayat akibat kecelakaan.
Korban diketahui bernama Abdul Mukti Dwi Prasetyo.
Kedua warga Desa Tambak Rejo, Kecamatan Tongas, Probolinggo tersebut tewas di lokasi kejadian.
Setelah motornya ditabrak mobil di jalur Pantura Probolinggo Rabu sore.
Kedua korban tewas akibat luka serius ini di sekujur tubuhnya setelah diseruduk mobil dari belakang.
Bahkan kerasnya benturan, korban sempat terpental sejauh 10 meter dari lokasi kejadian.
Minimnya saksi di TKP membuat kronologis peristiwa kecelakaan ini masih menjadi teka-teki.
Terlebih kendaraan yang menabrak korban melarikan diri atau ke arah timur.
Saat ini polisi yang sudah mengantongi identitas mobil pelaku tabrak lari masih melakukan pengejaran.
Sementara kedua motor korban diamankan ke Satlantas Polres Probolinggo.